Ya, pemerintah melalui Direktorat Jenderal Pajak atau Ditjen Pajak ini berencana untuk mensahkan aturan pembukaan data transaksi kartu kredit.
Pihak perbankan dan penyelenggara kredit ini wajib melaporkan data transaksi nasabah yang memiliki kartu kredit.
Hal ini sejalan dengan Peraturan Menteri Keuangan nomor 228 garis miring PMK 03.
Tentang rincian jenis data dan informasi serta tata cara penyampaian data dan informasi yang berkaitan dengan perpajakan.
Kita akan lihat detail aturan yang rencananya akan diberlakukan mulai April 2022.
Pajak intip kartu kredit.
Nah, kita lihat di sini Ditjen Pajak tadi Kementerian Keuangan melalui Ditjen Pajak mengimbau kepada perbankan dan juga penyelenggara.
Yang memfasilitasi kartu kredit ini untuk menyetorkan data nasabah kartu kredit mereka ke Ditjen Pajak.
Ada total 23 lembaga penyedia fasilitas kartu kredit termasuk perbankan ini yang harus menyetor.
Menyetor data nasabahnya.
Pada tahun 2018 ini dan pada batas akhir tahun 2019. Dan ini sebetulnya aturan yang diberlakukan oleh Kementerian Keuangan terhadap Ditjen Pajak ini.
Sudah diberlakukan pada bulan Mei 2016 lalu.
Nah, namun pada saat itu pemerintah sedang fokus terhadap aturan atau proses tax amnesty ya.
Kita sama-sama tahu tax amnesty yang banyak membawa rupiah ke negara kita dan barulah pada bulan April.
Pemerintah akhirnya kembali mengimbau para penyedia fasilitas perbankan ini untuk secara transparan.
Mengemukakan data-data nasabah mereka yang memiliki kartu kredit kepada Ditjen Pajak.
Dan ini pastinya Ditjen Pajak mengintip kartu kredit milik nasabah tentunya untuk optimalisasi penerimaan pajak negara.
Selanjutnya kita lihat informasi apa saja yang nantinya akan wajib dilaporkan oleh pihak perbankan kepada Ditjen Pajak.
Yaitu ID merchant, nilai dan rincian transaksi, dan juga tanggal transaksi.
Jadi tanggal transaksi.
Yang nantinya akan dilaporkan oleh perbankan tersebut adalah pertanggal 1 Januari 2018 ini hingga nanti 31 Desember.
Jadi semua data akan di-record.
Mereka memiliki kartu kredit, datanya akan direcord dan kemudian akan diberikan kepada Ditjen Pajak.
Dan termasuk juga nanti data-data yang akan disetor adalah nama alamat, NIK, nomor paspor, NPWP, juga pagu kredit yang dimiliki oleh nasabah.
Selanjutnya poin penting tentang pelaporan ini.
Poin penting tentang pelaporan data nasabah terhadap kepada Ditjen Pajak ini adalah satu adalah mencegah penghindaran pajak.
Di sini yang akan dinilai oleh pemerintah adalah kepatuhan pajak dari wajib pajak sendiri.
Karena kalau kemarin kita sudah sama-sama mengisi SPT tahunan.
Begitu di sini pada saat pelaporan ini akan dilihat nanti apakah sesuai laporan yang diberikan dari SPT.
Dan juga pagu kredit yang dimiliki oleh wajib pajak tersebut.
Jangan sampai sebetulnya laporan SPT penerimaan atau penghasilan per bulannya hanya 10 juta.
Tapi sebetulnya kartu kredit yang digunakan ini pagunya limitnya bisa mencapai 100 juta misalnya begitu.
Dan selanjutnya ini adalah program pertukaran informasi otomatis antar negara.
Kalau kita kemarin mengenal tax amnesty begitu, kita saat ini ada 102 negara di dunia yang sudah menaikkan atau menandatangani perjanjian.
Untuk program pertukaran informasi otomatis antar negara ini.
Dengan pertukaran otomatis antar negara ini diharapkan nanti tidak ada mereka yang melakukan penghindaran pajak.
Tidak ada lagi pengusaha-pengusaha atau konglomerat-konglomerat yang menanamkan modalnya di luar negeri.
Ini untuk menghindari pajak yang besar mungkin di Indonesia.
Dan ini aturan perbankan menyetor data nasabah ini hanya berlaku bagi mereka yang memiliki transaksi di atas 1 miliar.
Ini per tahun ya?
Jadi 1 miliar per tahunnya.
Dengan data 1 miliar per tahun.
Ini artinya limit kartu kredit yang dimiliki oleh nasabah tersebut adalah sebesar kurang lebih 100 juta rupiah.
Juta rupiah per bulannya.
Karena memang ya berarti memang aturan ini akan diberikan kepada mereka-mereka yang memiliki penghasilan menengah ke atas.
Karena siapa yang memiliki limit kartu kredit sampai 100 juta rupiah per bulannya.
Bagi Anda yang memiliki limit kartu kredit di bawah 100 juta, Anda bisa tenang karena data-data Anda tidak akan disetor kepada Ditjen Pajak oleh perbankan.
Yang memfasilitasi kartu kredit.
Kemudian ini akan dilaporkan paling lambat dilaporkan akhir April tahun berikutnya.
Atau akhir April tahun 2000.
Nah, jadi ini Anda harus mulai berhati-hati yang memiliki kartu kredit dan juga sudah melaporkan SPT.
Jangan sampai ada ketidaksesuaian antara data yang Anda laporkan di SPT.
Karena kita tahu dasar atau asas yang digunakan dalam pelaporan SPT adalah self assessment.
Jadi Anda mengisi sendiri dan menentukan sendiri berapa kisaran-kisaran pengeluaran Anda.
Begitu jangan sampai ada ketidaksesuaian.
Antara SPT yang Anda laporkan ke Ditjen Pajak dan juga kartu kredit yang Anda gunakan?
Selanjutnya kita lihat, nah ini kenapa Ditjen Pajak juga menyasar kartu kredit.
Karena memang pertumbuhan pengguna kartu kredit dan juga data transaksi kartu kredit tiap tahunnya ini selalu mengalami peningkatan.
Kita lihat di sini dari tahun 2013 dalam juta ini jumlah transaksi yang terjadi melalui kartu kredit ada sebesar 223,
36 triliun rupiah.
Atau sebanyak 239 juta transaksi.
Kemudian melesat sampai tahun 2017 ada 327 transaksi yang terjadi melalui kartu kredit atau dana yang berputar itu ada 297,76 triliun rupiah.
Dan memang dengan adanya pelaporan kartu kredit atau data nasabah yang memakai kartu kredit dengan limit mencapai 100 juta rupiah tersebut per bulan.
Ini di satu sisi memang ada masyarakat yang mengatakan bahwa ada ketakutan menggunakan kartu kredit.

Sisi lain memang transparansi ini diperlukan untuk optimalisasi, intensifikasi, ekstensifikasi penerimaan pajak di Indonesia.
Karena penerimaan pajak juga nantinya akan berpengaruh terhadap pembangunan dan pertumbuhan ekonomi di Indonesia.